Partai Keadilan Sejahtera menilai pidato kenegaraan Presiden Joko Widodo adalah pidato yang baik.
Namun pidato tersebut hanya mengandung kata-kata tanpa aksi nyata.
Politisi PKS Mardani Alisera menilai pemaparan Presiden dalam pidato kenegaraan tidak sesuai dengan kenyataan.
Menurut Mardani, langkah pemerintah dalam menghadapi pandemi tidak terlihat.
Presiden harus mengambil langkah konkret melalui perombakan kabinet, penajaman anggaran hingga merger antar kementerian.
PKS juga menilai kebijakan pemerintah belum berpengaruh banyak pada kehidupan masyarakat.
Kebijakan seperti bantuan sosial hingga pembelajaran jarak jauh dianggap belum efektif di masyarakat.
Yang susah, karena jangankan untuk melompat sekarang, untuk berjalan pun buat saya sangat berat kalau tidak ada perubahan.
Mulai dari perubahan line up kabinet, mulai dari perubahan anggaran, mulai dari kita merapihkan berbagai hal. Nah, buat saya ini catatan besar. Lagi-lagi pidato yang baik, tetapi pidato mudah, aksi yang susah.
Kami akan fokus bagaimana memastikan semua pidato itu berubah menjadi aksi.